Polemik yang terjadi terkait status alih kepengurusan atas lahan di Komplek Gelora Bung Karno terus berlanjut.
Kini pihak PT Indobuildco atau pengelola Hotel Sultan angkat bicara.
Melalui kuasa hukumnya, Hamzah Zulfa memberikan keterangan resmi di Hotel Sultan Jakarta Jumat sore.
Hamdan mengatakan pernyataan Menko Polhukam yang menyebut adanya perbuatan melanggar hukum.
Atas izin hak guna bangunan oleh PT Indobuildco selaku pengelola Hotel Sultan selama ini dianggap keliru dan tidak benar.
Hamdan menjelaskan, PT Indobuildco menguasai dan mengelola lahan seluas 13,7 hektar.
Di kawasan GBK berdasarkan pemberian hak guna bangunan HGB nomor 26 Gelora dan HGB nomor 27 Gelora.
Oleh negara secara sah selama masa pemberian selama 30 tahun sampai tahun 2020.
Dengan masa perpanjangan 20 tahun.
Atau sampai tahun 2025.
Karena itu Hamdan memastikan saat ini PT Indobuildco masih berhak atas HGB Hotel Sultan.
Mengingat belum ada putusan lanjutan terkait pengajuan perpanjangan HGB oleh PT Indobulko.
Kepada Kepala Kanwil BPN ATR DKI Jakarta pada 1 April tahun 2021 lalu.
Dengan demikian, menurut Hamdan, status dan kepemilikan hak atas HGB secara hukum tidak berubah.
Sehingga tidak benar PT Indobuildco menguasai.
Asia Tenggara tanpa hak atau melawan hukum.
Pasal 37 ayat 1 Peraturan Pemerintah Nomor 18 Tahun.
2021 ya, HGB yang sudah 50 tahun diberikan kepada PT Indobelco.
Masih diberi hak oleh negara untuk diperbaiki.
selama tiga puluh tahun

Jadi sejak sekarang memang.
Sekarang nih, ya, tahun ini masih diberi hak negara untuk diperbarui selama 30 tahun. Jadi masih sampai 30 tahun.
Sebelumnya Mahfud MD menerangkan.
Berdasarkan keputusan rapat koordinasi perubahan status aset negara.
Di kawasan GBK sudah berakhir dan sudah resmi dimenangkan negara di Pengadilan Tata Usaha Negara.
Maka demikian, perusahaan diminta untuk segera mengosongkan hotel.
Yang sekarang jadi milik negara.
Ini masalah tugas negara.
Bahwa tidak boleh pihak swasta dengan alasan apa pun.
Menguasai tanah negara tanpa alas hak yang diberikan oleh hukum.
Tambahkan sedikit, dulu Menteri ATR BPN yang sudah lama sudah.
Mempertahankan hak ini di pengadilan melalui berbagai.
Proses hukum dan ini sebenarnya hasil dari yang sudah cukup lama dan harus dieksekusi.
Terkait nasib para pekerja, PT Indobuildco berkeyakinan pemerintah tidak akan melakukan
Tindakan pengosongan paksa Hotel Sultan.